bincang dengan sosok yang lucu dan imut
Masih
udah married sama mbak erina
Tadi gimana?
Kamu di sana.
Ada ini nggak sih pesen atau buat Om Kaesang sama Mbak Erina dari Etes?
Temen mainnya kan, Ete sama Om Kaesang.
Jangan lupa masih main-main terus sama Etes ya gitu ya.
Bisa ketemu lagi.
Apa sih yang dikangenin sama Etes dari Om Kaesang?
Kaesang kayak gimana sih kalau main sama kamu biasanya?
Hmm.
Ya, makasih ya.
Dadah dulu dong.